Bahas gejolak dan peluang IHSG di tahun pandemi, sudah bergabung bersama kami Senior Vice President Economist Bank Permata Josua Pardede.
Ya, selamat siang Mas Joshua dan Mas Jemmy. Kita akan ke Mas Joshua terlebih dahulu ya.
Ya, Mas Joshua, 1 tahun sudah pada hari ini Joko Widodo melanjutkan masa kepemimpinannya.
Bagaimana kemudian Anda melihat pergerakan pasar dalam setahun ini walaupun kita masih berada di dalam pandemi?
Ya, memang kalau kita lihat secara keseluruhan satu tahun pemerintahan Jokowi Ma'ruf memang ini banyak dinamikanya ya.
Khususnya banyak dari politik, lalu kita lihat juga dari eksternal, dan yang masih kita hadapi saat ini juga adalah pandemi COVID-19 ya.
Di mana memang ini sedikit mengganggu rencana ataupun.
Apa namanya, polisi-polisi yang sebetulnya diharapkan bisa lebih cepat bekerja dalam kondisi yang normal.
Namun demikian memang kita melihat bahwa secara umum tadi sampaikan juga bahwa di pasar keuangan domestik kita.
Termasuk di pasar saham itu masih mencatatkan net sell asing.
Tapi good news-nya ataupun positive side-nya adalah investor domestik ini justru bisa meng-offset ya.
Membatasi penurunan lebih lanjut akibat dari
Keluarnya dana dana asing di pasar keuangan domestik kita.
Sehingga dan kita lihat juga saat ini dibandingkan dengan kondisi bulan Maret ya.
Di mana pada bulan Maret yang lalu itu kondisinya pasar keuangan global, pasar saham global memang ini mengalami koreksi yang cukup tajam.
Tapi kita lihat saat ini dari sisi stabilitas dan juga dari sisi kinerja saham saat ini sudah mulai terlihat recovery ya.
Dan kita harapkan ini akan sejalan juga.
Kita harapkan misalkan estimasi pertumbuhan ekonomi di 2021 di mana kita harapkan membaik.
Kinerja dari sektor keuangan pun juga kita harapkan akan semakin baik lagi ke depannya.
Oke, kita sekarang beralih dulu ke Pak Jemmy.
Kalau dari pandangan Anda, bagaimana dengan kebijakan pemerintah selama satu tahun Jokowi Ma'ruf Amin ini?
Tadi Pak Joshua juga sudah menekankan ada net sell asing.
Apakah memang kebijakan selama ini mampu kita bisa menarik investor asing?
Ya, sebenarnya untuk ekonomi kita memang lebih diuntungkan, menurut saya lebih kepada foreign direct investment ya daripada investor di bursa saham atau obligasi sendiri kalau seandainya kita mau menarik investor.
Jadi yang dilakukan oleh pemerintah misalkan salah satunya dengan undang-undang Omnibus Law ini saya pikir sangat membantu terutama dari sisi foreign direct investment.
Nantinya untuk ke depannya paling nggak dalam jangka panjang.
Walaupun memang sedikit mempengaruhi sentimen daripada investor asing ya.
Terutama ada dua kebijakan yang tidak disukai investor asing.
Pertama, takutnya dengan adanya Omnibus Law akan ada demo besar-besaran yang saat ini memang sedang coba ditangani.
Kedua adalah dana PEN atau opsi penanganan ekonomi nasional yang dilakukan oleh pemerintah dan Bank Indonesia.
Dianggap mulai tidak independen ya.
Jadi ini juga yang membuat kenapa banyak investor asing keluar daripada Indonesia.
Selain memang kalau kita bicara secara arus fund flow, memang kalau kita lihat tidak cuma Indonesia tetapi semua negara emerging market yang besar seperti India dan South Asia juga semuanya mengalami pengeluaran daripada investor asing ya yang keluar.
Dan rata-rata memang semua lagi balik ke Amerika maupun China memang sangat diuntungkan bursanya.
Karena selama pandemi yang diuntungkan adalah perusahaan teknologi.
Kita tahu sendiri perusahaan-perusahaan teknologi yang market cap makin besar, indeks juga makin besar.
Jadi passive money makin lari ke sana, ditambah juga dengan kebetulan memang secara fundamental.
Jadi sangat menarik dengan adanya pandemi ini ya dibandingkan dengan perusahaan-perusahaan konvensional.
Baik, Mas Jimmy. Kita akan kembali ke Mas Joshua.
Di awal pandemi ini IHSG sempat beberapa kali.
Trading halt dan juga menyentuh level terendahnya.
Apakah kemudian ini bisa terulang ke depannya meskipun saat ini sudah berada di recovery begitu?
Ya, memang kalau kita lihat dari sisi volatilitas di pasar ini kan bukan hanya dipengaruhi oleh faktor fundamental juga.
Tapi juga saya pikir adalah sentimen dari eksternal ya.
Dan bukan tidak mungkin bahwa hal itu bisa terjadi lagi ya.
Kalau seandainya memang ada kejutan kejutan baru lagi.
Misalkan di kondisi ekonomi global.
Misalkan seperti kita lihat yang market harapkan saat ini adalah bagaimana kecepatan dari produksi vaksin COVID itu sendiri ya.
Dan ini pun juga perlu kita antisipasi.
Kalau seandainya vaksin itu belum bisa diproduksi dan belum bisa didistribusikan secara masif dalam waktu dekat ini.
Sehingga itu pun juga bisa mempengaruhi juga.
Dan yang kedua juga adalah mungkin adalah lanjutan stimulus fiskal Amerika.
Serikat. Ini kan juga masih tetap masih dinegosiasikan antara Demokrat dengan Republik ya di Senat di Amerika.
Serikat. Dan yang ketiga juga mungkin adalah faktor yang berpengaruh juga adalah terkait juga dengan presidential election di Amerika Serikat.
Serta kondisi perang dagang ya, ini masih akan tetap kita hadapi.
Sehingga tapi kita harapkan dengan antisipasi kebijakan yang sudah dikeluarkan oleh OJK, pemerintah, kebijakan ataupun kondisi tersebut.
Kita harapkan bisa dimitigasi.
Dan kita harapkan yang lebih penting adalah volatilitas dan struktur dari investor domestik ini yang harusnya bisa lebih kuat ke depannya.
Sehingga ini menjaga supaya tidak terjadi lagi koreksi yang cukup dalam dalam satu hari perdagangan.
Kita tahan dulu ya Pak Joshua dan juga Pak Jemmy.
Kita akan lanjutkan kembali perbincangan sentimen IHSG di tahun pandemi ini.
Kita break dulu dan sesaat lagi kami akan kembali. Anda masih di After 10 dan dialog akan kami lanjutkan bersama Senior Vice President.
Dan Jamie Paul, Presiden Direktur Sucorinvest Asset Management, di tengah pandemi saat ini pemerintah fokus mengembangkan vaksin bersama dengan sejumlah perusahaan farmasi.
Apakah kemudian ini mampu menarik dana asing di dalam negeri?
Kita akan lanjutkan perbincangannya.
Pak Jemmy, kami ingin melihat apakah memang ada peluang di masa pandemi ini, sektor apa saja yang sudah dilirik oleh investor?
Sebenarnya menarik ya kalau kita lihat ya sebenarnya yang paling diuntungkan itu sebenarnya sektor telekomunikasi.
Tetapi memang yang naik banyak itu malah cuma turunannya seperti tower companies ya.
Seperti ada dua saham yang market cap cukup besar seperti EOR dan TBIG dibandingkan dengan saham-saham telekomunikasi seperti Telkom ya.
Yang memang jujur sebagai BUMN juga salah satu yang dikhawatirkan akan membantu pemerintah untuk subsidi pulsa dan lain-lain.
Sehingga itu yang membuat kenapa cukup tertekan ya.
Kalau kita lihat setiap kali ada kebijakan pemerintah untuk melakukan subsidi.
Melalui perusahaan BUMN biasanya direspon pasar dengan cukup jelek.
Ini makanya Telkom agak turun.
Tetapi juga paling nggak kita lihat ada beberapa sektor yang diuntung seperti saya bilang tadi telekomunikasi.
Karena tentu saja konsumsi data akan terus tambah.
Di mana tentu saja tower akan bertambah terus.
Juga sektor sektor yang cukup kuat seperti consumer.
Mungkin ada beberapa yang masih lumayan bagus ya.
Seperti Mayora atau mungkin.
Unilever dibandingkan dengan sektor-sektor lain yang agak terkena dampaknya.
Sedangkan kalau sektor yang cukup terkena dampak seperti pariwisata, seperti airlines.
Itu memang jujur memang sangat sangat parah ya.
Kalau kita lihat.
Bahkan beberapa banknya juga yang cukup resilient.
Kita lihat tahun 2008-2009 yang cukup kuat ya.
Secara laba bersih nggak turun.
Tahun ini turun karena UMKM yang kali ini yang paling kena dibandingkan dengan.
Baik, jadi memang ada stimulasi pemerintah.
Kemudian yang direspon ada yang negatif dan juga ada yang positif ya, Mas Jimmy.
Kita akan ke Mas Joshua terlebih dahulu.
Mas Joshua, apabila nanti emergency brake kembali diterapkan,
Apakah kemungkinan akan ada terjadi lagi gejolak IHSG seperti pada bulan lalu?
Ya, saya pikir memang kondisinya saat ini untuk penanganan COVID sendiri kan sudah lebih baik ya.
Kalau kita lihat dari sisi bagaimana.
Tim penanganan COVID dan juga pemulihan ekonomi nasional ini sudah lebih berkoordinasi dengan lebih baik.
Dan jumlah kasus juga kalau kita lihat hari kemarin juga sudah relatif sudah turun cukup signifikan.
Sehingga ke depannya kita harapkan sentimen sentimen khususnya dari sisi COVID ini bisa diredam ya.
Dan yang kedua juga adalah saya pikir optimisme dari pemerintah untuk merealisasikan.
Pendistribusian dari.
Vaksin ini pun juga ini ya kita harapkan juga membatasi ya.
Seandainya memang terjadi koreksi yang berpotensi tadi cukup dalam ya. Dan.
Dan yang ketiga adalah saya pikir yang melandasi optimisme tersebut adalah kondisi dari real ekonominya ini ya.
Meskipun memang kita bisa berkata bahwa kondisinya memang belum dalam kondisi sebelum COVID ya.
Tapi at least kalau kita bandingkan kinerja di kuartal ketiga secara umum ini relatif lebih baik.
Dibandingkan kuartal kedua.
Dan ini recovery-nya trennya akan terus berlanjut ya.
Kita harapkan mudah mudahan di tahun depan pertumbuhan ekonomi kita sudah balik lagi positif.
Sehingga ini tentunya akan bisa memberikan optimisme.
Dan tadi disambung lagi dengan sentimen eksternal yang mendukung.
Kita harapkan ini investor asing bisa kembali masuk lagi ke pasar keuangan domestik.
Karena di sisi lain, di sisi saat bersama juga bahwa suku bunga bank sentral global juga.
Relatif rendah dan juga didukung oleh stimulus fiskal yang juga cukup besar dari berbagai negara.
Sehingga ini diharapkan bisa memberikan capital flows lagi.
Khususnya foreign inflows ini ke emerging market, khususnya ke Indonesia.
Ya, jadi Anda menilai kondisi RI ekonomi saat ini menunjukkan tren yang positif ya.
Oke, kita kembali lagi ke Pak Jimmy.
Apakah IHSG ini bisa menyentuh level 6.
Kalau misalnya bisa, ini kita harus menunggu berapa lama, Pak?
Ya, target kita akhir tahun Sucorinvest Management di 5.000, IHSG di
Itu kalau kita lihat masih satu standar deviasi di bawah rata-rata PBV ya.
Sedangkan kalau kita bicara target kita tahun depan di mana ekonomi sudah mulai normal kembali.
Kita expect akan balik ke rata-rata PBV daripada IHSG.
Yaitu di kisaran sekitar 6.300 ya.
Jadi kalau kita lihat, kita expect mudah-mudahan bisa tercapai first quartile atau second quartile daripada tahun depan untuk level 6.000.
Tapi ini dengan catatan tentu saja vaksin berjalan dengan lancar dan juga tidak ada gejolak eksternal dari luar juga ya.
Karena memang Indonesia tidak bisa lepas daripada ekonomi global.
Baik, jadi kalau menurut Mas Jemi ini diperkirakan
Kemungkinan akhir tahun begitu ya, ini tinggal 2 bulan lagi begitu.
Kalau Mas Joshua sendiri seperti apa?
Mampukah kemudian IHSG menyentuh level 6.000?
Ya, kalau horizonnya akhir tahun saya pikir memang cukup berat ya.
Tapi kalau kita melihatnya horizonnya lebih panjang ataupun tahun depan, saya sepakat dengan Pak Jenny bahwa potensinya cukup besar ya.
Untuk mengarah ke sana.
Karena tadi bahwa global liquidity ini yang flush di global.
Market ini akan cenderung memberikan sentimen positif ya.
Ataupun memberikan dorongan positif untuk capital flows lagi balik ke emerging market, termasuk juga di Indonesia.
Dan ditambah lagi juga yang tadi disebutkan juga bahwa reformasi struktural pun juga terus dilakukan.
Sehingga agenda-agenda visi misi pemerintah dalam 5 tahun ke depan ini meskipun memang agak terhambat dengan ada COVID-19 ini.
Tapi kita harapkan secara fundamental kita akan jauh lebih baik ya.
Sehingga itu yang menjadi daya tarik attractiveness point dari pasar keuangan domestik kita.
Baik di pasar saham ataupun di pasar obligasi.
Sehingga itu yang kita lihat bahwa saya juga sepakat bahwa mungkin tahun depan bisa mengarah ke level 6 ribuan.
Akhir tahun mungkin masih bisa 5.000.
Tapi tahun depan kita harapkan bisa ke 600.
Baik, terima kasih Mas Joshua dan juga Mas Jemmy sudah bergabung bersama kami.